2 hari pasca terbaliknya kapal motor Pari Kudus di sebelah barat perairan Pulau Rambut Kepulauan Seribu,
Tim SAR gabungan masih mencari satu orang penumpang yang hilang.
Pencarian sempat mengalami kendala akibat ketinggian ombak yang mencapai 2,5 meter.
Tim SAR gabungan masih melakukan pencarian korban kapal motor Parikudus yang belum ditemukan.
Empat tim menyisir area pantai di tiga pulau, yakni Pulau Untung Jawa, Pulau Rambut, dan Pulau Damar.
Cuaca ekstrim menjadi kendala pencarian sehingga tim penyelam tidak menyusuri di kedalaman air.
Ketinggian ombak saat ini 1,25 hingga 2,5 meter.
Ini masih nihil untuk luas area pencarian.
Dari yang kemarin kami sudah perluas sesuai dengan arah angin dan juga gelombang.
Itu menjadi 4 tim.
Kita ada pencarian juga untuk di tepi.
Di pinggir pantai gitu ya, di tiga pulau.
Pulau Untung Jawa, dan juga Pulau Rambut dan Pulau Damar.
Kemudian untuk pencarian di bawah air itu tidak bisa kami lakukan karena gelombangnya tinggi.
Jadi tetap kami lakukan pencarian di permukaan air.
Kapal motor Parikudus terbalik ketika mengangkut 35 orang di perairan sebelah barat Pulau Rambut, Kepulauan Seribu pada Senin sore.
Orang berhasil dievakuasi dalam keadaan selamat oleh tim SAR gabungan.
Adapun korban hilang yang masih dalam pencarian yakni Shi Yichang.
Wisatawan asal Taiwan berusia 46 tahun yang ada dalam manifest penumpang kapal motor Parikudus.
Pencarian akan kembali dilakukan hari ini dengan perluasan area pencarian. Harko Sutiono,